Penjualan retail tentunya menjadi indikator pola konsumsi masyarakat.
Ternyata setiap generasi memiliki pola konsumsi yang berbeda.
Kita lihat seperti apa pola konsumsi masyarakat berdasarkan generasi atau tahun lahirnya.
Inilah konsumsi berdasarkan generasi.
Kita lihat dulu generasi yang paling baru, yaitu generasi millennials yang lahir pada tahun 1982 hingga 1995.
Jadi saya termasuk generasi milenial.
Kalau kita lihat dari porsi pola konsumsi, ini paling banyak millennials menghabiskan pendapatannya.
Ataupun penghasilannya setiap bulan itu di restoran yang memakan hampir 25%.
Tepatnya 23,8% dari total penghasilan bulanan para milenials ini dihabiskan untuk makan di restoran.
Maka tidak heran jika Anda melihat banyak sekali restoran-restoran yang terus bermunculan gitu ya setiap bulannya.
Bahkan kemudian juga ada tempat-tempat.
Ngopi baru, tempat-tempat nongkrong baru, sehingga membuat akhirnya demand dari para milenials terhadap tempat-tempat makan baru.
Restoran, tempat nongkrong, tempat ngopi ini juga akhirnya semakin besar terlihat dari pola konsumsi dan juga besaran biaya.
Yang dihabiskan oleh para millennials untuk makan di restoran itu bahkan hampir seperempat dari total penghasilannya, 23,8%.
Kemudian juga diikuti oleh kebutuhan rumah tangga 21,7%.
Oleh elektronik, hobi pakaian ini juga cukup besar dari porsinya 20%.
Hampir 20% dari total penghasilan bulanannya dihabiskan untuk membeli elektronik, gadget tentunya.
Paling baru pastinya pengennya untuk para milenials ini, kemudian juga hobi seperti misalnya traveling, jalan-jalan, ataupun juga mengkoleksi dan juga pakaian.
Dihabiskan sekitar 18,5% atau hampir 20% dari total penghasilan para milenials.
Kemudian untuk BBM ini karena membutuhkan jalan jalan yang cukup banyak.
Kemudian juga ke tempat.
Tempat makan baru, nongkrong baru, restoran baru juga membuat akhirnya kebutuhan BBM para milenials ini juga cukup besar, hampir 11%.
Sementara untuk properti inilah yang membuat akhirnya membedakan para millennials dan juga para generasi X ataupun juga baby boomers untuk properti.
Para milenials ini hanya menyisihkan 4,5% dari penghasilannya untuk properti.
Sehingga tidak heran dengan kenaikan harga ataupun booming harga properti juga akhirnya membuat para milenials ini sulit untuk memiliki properti.
Walaupun data ini merupakan data dari masyarakat Amerika Serikat yang didapat dari Bank of America Merrill Lynch.
Namun bisa menjadi gambaran juga untuk masyarakat Indonesia karena saya untuk milenial sendiri gitu ya.
Generasi milenials yang lahir pada tahun 1982 hingga 1995 ini memang menghabiskan cukup banyak uang untuk di restoran.
Konsumsi para milenials yang cukup tinggi untuk restoran.
Kita ke generasi sebelumnya, sebelum milenial, yaitu generasi Generation X yang lahir pada tahun 1965 hingga 1981.
Untuk porsi restorannya ini tidak sebesar dari para millennials, hanya 17,7%, walaupun bisa dikatakan masih lumayan cukup senang untuk makan di restoran.
Ataupun juga menghabiskan waktu untuk nongkrong nongkrong ataupun juga bersosialisasi di tempat tempat restoran ataupun juga tempat ngopi.
Seperti itu. Kemudian untuk kebutuhan rumah tangga ini paling banyak karena memang untuk Generation X sendiri juga pastinya pada saat ini sudah mempunyai anak gitu ya.
Bahkan satu atau dua orang lebih sehingga membuat kebutuhan rumah tangganya cukup tinggi.
Kemudian diikuti oleh elektronik, hobi dan pakaian ini juga masih cukup tinggi untuk Generation X.
Masih tidak terlalu beda jauh jika dibandingkan dengan para milenials.
Kemudian properti ini lebih tinggi dibandingkan milenial hanya 4%, properti 7,3% dan BBM 9,7%.
Kita lihat ke pola generasi.
Selanjutnya generasi yang lebih senior lagi.
Saya tidak mau mengatakan tua karena memang ini dilahirkan lebih dulu dibandingkan dengan dua generasi yang sudah saya bahas sebelumnya.
itu generasi baby boomers yaitu kelahiran seribu sembilan ratus empat puluh enam hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Terlihat di sini yang paling besar masih kebutuhan rumah tangga karena lagi-lagi memang tentunya sudah bahkan sudah mempunyai cucu.
Mungkin yang kelahiran dari 1946 hingga 1964 dan juga lain-lain.
Layanan ini termasuk adalah farmasi.
Ataupun juga obat-obatan, mungkin dengan seiring bertambahnya usia juga kebutuhan untuk pembelian farmasi atau obat-obatan juga tentunya semakin tinggi.
Propertinya lebih tinggi lagi.
Jadi kalau kita lihat trennya semakin tua generasinya gitu ya untuk budget propertinya per bulannya ini justru semakin tinggi.
Persen dari total penghasilan bulanan baby boomers ini untuk diarahkan ke properti.
Sementara restoran ini hanya 13,5% dan hobi walaupun masih cukup tinggi sekitar 15%.
Ini baru generasi baby boomers.
Kita lihat generasi selanjutnya yang lebih senior lagi.
Kelahiran di bawah 1946 tentunya kita lihat generasi untuk tradisionalis.
Ini sebelum 1946 sehingga mungkin untuk kakek ataupun juga untuk nenek kita.
Kita lihat propertinya ternyata tidak setinggi untuk baby boomers.
Baby boomer 10%, properti hanya 9,4% untuk generasi tradisionalis.
namun yang paling besar
Misal ini adalah kebutuhan rumah tangga.
30,4% kembali diikuti oleh lain-lain.
Ini salah satunya termasuk farmasi obat-obatan karena lagi-lagi dengan seiringnya usia juga mungkin kebutuhan untuk farmasi semakin tinggi.
Dan restoran ini paling kecil dibandingkan dengan generasi sebelumnya.
Karena memang mungkin generasi yang sudah lebih tua lebih suka untuk makan di rumah.
Membuat akhirnya kebutuhan rumah tangganya lebih tinggi 30,4% dibandingkan restoran yang hanya 12,8%.
Dan BBM karena mungkin jarang untuk keluar rumah kembali.
Jadi hanya 6,7%.
Sementara untuk hobi, pakaian dan elektronik.
Para tradisionalis ini menghabiskan 11,8% penghasilannya untuk elektronik, hobi, dan pakaian.